Sisi kota hari ini saya tutup dengan makan siang di warung herbal.
Mereka tidak legowo, mereka tidak suka kalau Indonesia bisa masuk ke final.
Sementara tidak terlalu banyak pemain dari Irak.
Jadi dari statistik ini saja.
Dan berhasil menjadikan pandemi.
Ada beberapa yang memang mengandalkan.
Meski mengakui ada pihak yang kecewa, Sandi mengimbau agar masyarakat tak terpecah belah dan tak saling menyalahkan.
Sebetulnya kurang bagus gitu.
Solidarity Maker sama administrator kan, itu yang merujuk pada sosok Bung Karno dan Bung Hatta.
Ya, terutama untuk bagaimana mereduksi ya, kecepatan kendaraan berat.
Ya, secara umum banyak ya.
Setelah menanti sekitar 30 menit ya, akhirnya kita sudah mendapatkan ekstrak dari si bunga telang.
Langsung tiba-tiba menjadi kepala kantor di situ gitu.
Berarti ini dipermudah dalam artian transaksinya ya Pak.
Bagaimana kualitas asupan gizi itu berpengaruh.
Malas untuk sekolah, malas untuk macam-macam.
Kemudian pelaku, pengadu atau pelapor dapat memantau perkembangannya.
Sedikitnya 7 RT dari 2 RW 4 dan 15 Kelurahan Kalibaru yang terdampak kondisi ini.
Kecamatan Sambeng, Kabupaten Lamongan, Jawa Timur.
Beberapa kendaraan seperti plug-in hybrid hingga kini berjenis full EV.